Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menggelar halal bihalal bersama jajaran pegawai negeri sipil di Balai Kota DKI Jakarta.
Dalam kesempatan itu, Kepala Kepolisian Daerah DKI Irjen Polisi Mugiarto juga turut hadir.
Sejak pukul 7 pagi, Balai Kota DKI Jakarta sudah dipenuhi ribuan PNS di lingkup DKI yang antri untuk bersalaman dengan Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Bukan hanya PNS, petugas pemadam kebakaran, pasukan oranye, dan juga warga ikut hadir.
Dalam acara itu Ahok didampingi Wakil Gubernur Djarot Saifullah, Sekretaris Daerah Saifullah, dan juga Kepala Polda DKI Irjen Polisi Mugiarto.